Dan bagaimana suasana Idul Fitri di Tokyo, Jepang?
Kami sudah bergabung lewat sambungan Skype dengan Nuni Nuriani, warga negara Indonesia yang berada di Jepang.
Selamat malam Mbak Nuni, kami ingin tahu bagaimana kalau Idul Fitri ataupun Lebaran di Jepang sendiri, Mbak Nuni?
Idul Fitri di Jepang, walaupun jauh dari tanah air.
Namun banyak sekali jamaahnya dan cukup meriah.
Oke, banyak jemaah dan juga cukup meriah.
Tapi kalau Mbak Nuni sendiri di sana mungkin tadi sholat Id di mana?
Di KBRI atau berkumpul juga dengan rekan rekan sesama warga negara Indonesia atau bagaimana, Mbak?
Alhamdulillah hari ini saya sholat di KBRI yang terletak di Meguro.
Dan Masya Allah, banyak sekali yang jamaah hari ini.
Ya, tiap tahun jamaahnya makin banyak, sampai hari ini sholat dilaksanakan 3 gelombang ya.
Dan kira-kira antriannya itu kira-kira sampai 300 meter ya.
Oke, baik. Mbak Nuni, kalau suasana tadi sholat Id berlebaran di KBRI di Jepang ya, di Tokyo,
Seperti apa tadi suasananya?
Dan apakah kemudian juga disediakan menu-menu khas Lebaran di tanah air seperti opor misalnya, ketupat, dan lain sebagainya?
Iya, kalau suasananya di sekitar KBRI tentu saja meriah ya.
Karena walaupun sekitarnya adalah warga negara Jepang yang tidak merayakan Idul Fitri.
Tapi karena banyaknya jamaah yang datang, jadi di stasiun Meguro pun penuh dengan orang Indonesia.
Jadi kita serasa di tanah air seperti itu ya.
Dan juga setelah itu kita.
Untuk anak-anak ada acara Id Ceria, yaitu Idul Fitri Party untuk anak-anak.
Setelah itu para jamaah biasanya mereka ke Wisma KBRI.
Karena di sana ada open house, jadi KBRI menyediakan masakan khas Idul Fitri.
Oke, jadi memang ada juga ya Mbak Nuni menu-menu khas Idul Fitri di tanah air yang disediakan di sana.
Oke, artinya tadi cukup hangat ya.
Masyarakat kita merayakan Idul Fitri berlebaran di KBRI?
Oh iya, cukup hangat dan banyak sekali.
Jadi kita bisa bertemu dengan teman-teman yang tidak bisa apa yang tidak biasa bertemu.
Silaturahim.
Baik, terima kasih banyak Mbak Nuni Nuryani sudah berbagi cerita bersama dengan kami.
Bagaimana berlebaran di Tokyo, Jepang.
Nuni Nuryani, warga negara Indonesia di Jepang.
kita terima kasih dan juga sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada mbak nuriani
Kita ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri bagi masyarakat Indonesia yang
Ada di Tokyo, Jepang.